Karena ini kamu marah-marah, sayang.
Undangan pernikahan Nino dan Andin.
Memangnya harus dikirim ke rumah ini?
Gak bisa dikirim ke rumahnya Nino.
Kamu masuk dulu ke dalam ya.
Mama mau bicara sama kamu.
Kamu masih menganggap mama ini.
Orang tua kamu kan?
Kayaknya baru ketemu tadi.
Kok sekarang video call?
Terus Oma Mancus mana?
Papa tadi jemput aku, Ma.
Jadi Oma sama Ancus pulang duluan deh.
Tumben kamu lagi sama Rena, kamu gak kerja?
Hari ini kerjaan saya minta Randy untuk handle semuanya.
Tadi saya jemput Rena ke sekolah.
Pengen ngajak Rena jalan-jalan.
Kamu langsung pulang ke rumah kan?
Ya, ini lagi di jalan pulang.
Aku tunggu ya.
Udah dulu ya, Ma.
Hampir aja ketahuan sama mama nih.
Mas Al mau ajak Rina.
Sampai ninggalin kerjaan kantor.
Terus kenapa aku gak diajak ya?
Ya udahlah, mungkin Mas Al mau bikin Rena happy.
Dan Mas Al juga pasti gak mau aku capek.
Makanya aku gak diajak.
Jadi keputusan kamu sudah bulat ya.
Bukan cuma fisiknya aja.
Tapi mentalnya juga.
Kamu udah ketemu sama Elsa?
Dan membicarakan soal perceraian kan?
Aku sudah utarakan semuanya ke Elsa.
Dan keputusan aku sudah bulat.
Bahwa rumah tangga aku dan Elsa.
Tidak bisa dilanjutkan.
Itu jadi hancur.
Karena kamu mengatakan hal seperti itu.
Maaf sebelumnya ya.
Bukan maksud mama.
Mau mengungkit masa lalu.
Sebenarnya Elsa.
Semenjak dia menikah sama kamu, dia seperti mendapatkan semangat hidup lagi.
Aduh, capek banget hari ini pemotretan.
Sampai tiga lokasi lagi.
Siapa sih malam-malam datang?
Maaf, Mbak, saya dari percetakan mau nganter undangan yang sudah jadi.
Oh, ya. Oke. Makasih banyak ya.
Kalau begitu saya permisi ya.
Ngapain sih undangan ini dikirim ke sini?
Udah tahu gue sakit hati banget sama pernikahan mereka.
Apa Mbak Andin sengaja ya biar undangannya dikirim ke sini?
Kayaknya gak akan pernah bisa bahagia.
Kalian gak akan pernah bisa.

dia siapa puan
awan atau bijar

Undangan pernikahan Nino dan Andin.
Memangnya harus dikirim ke rumah ini?
Gak bisa dikirim ke rumahnya Nino.
Elsa itu udah hancur sekali.
Kenapa mesti ditambahin lagi dengan undangan pernikahan yang dikirim ke sini?
Andin itu bener-bener gak punya perasaan sama sekali.
Harusnya dia tahu bagaimana perasaan adiknya dong.
Ma, aku yakin Andin gak bermaksud apa-apa.
Mungkin Nino lagi sibuk, makanya dikirim ke sini.
Mama bener kok.
Mbak Andin tuh emang sengaja ngirim ini ke sini.
Dia tuh sengaja pengen bikin aku sedih.
Ngelihat orang yang aku cinta harus nikah.
Dan menjadi kakak ipar aku sendiri.
Elsa pergi ke mana, Papa?
Kamu tenang dulu aja, mungkin dia perlu waktu sendirilah.
Aku takut terjadi apa-apa sama dia.
Enggak, tenang aja.
Kamu selama ini terlalu sibuk sama anak kesayangan kamu itu.
Sampai kamu gak peduli sama Elsa.
Siapa yang bilang sih, Ma?
Kamu lihat apa yang udah Andin perbuat sama Elsa.
Aku